Saudara, keluarga Vina berharap polisi segera menghadirkan Pegi atau Perong yang telah ditangkap dan segera menangkap dua DPO atas nama Andi dan Dani.
Melalui kuasa hukumnya, keluarga Vina berharap polisi segera merilis identitas Pegi yang diduga sebagai dalang pembunuhan agar tidak terjadi simpang siur di masyarakat.
Pihak keluarga juga berharap agar polisi dapat segera menemukan dan menangkap Andi dan Dani yang merupakan DPO lainnya dari kasus pembunuhan Vina.
Iya, makanya kita juga sangat berharap sekali ke pihak kepolisian gitu untuk bisa merilis nih setelah semua proses selesai, merilis. Jadi tidak ada saling tuduh apa segala macam gitu kan.
Terduga DPO ini ke depannya yang dua terduga DPO ini bisa ditangkap gitu kan.
Sementara itu saat penangkapan terduga otak pembunuhan Vina dan Eki di Bandung Selasa lalu, polisi menyebut Pegi Setiawan alias Perong sempat berganti nama menjadi Robi di tempat kerjanya.
Selama ini Pegi selalu berpindah tempat sehingga polisi sempat kesulitan untuk melacak keberadaannya.
Sedangkan dua buron lainnya belum diketahui.
Dalam keterangan tertulis saat penangkapan Pegi alias Perong, Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Jabar, Kombes Jules Abraham Abbas mengatakan Pegi ditangkap saat hendak pulang usai bekerja sebagai kuli bangunan.
Polisi menyebut di tempat kerjanya bahkan Pegi mengubah namanya menjadi Robi.